Pelaku aksi keji pembunuhan terhadap seorang wanita muda 22 tahun di wilayah Seruni, Kabupaten Pandeglang, Banten, terungkap.
Tidak butuh waktu lama sejak aksi pembunuhan dilakukan Rabu malam, pada Kamis 9 Februari.
Satreskrim Polres Pandeglang berhasil mengidentifikasi identitas pelaku berinisial RK dan keberadaannya.
Diketahui, RK meninggalkan helm miliknya di lokasi dan membawa helm milik korban.
Keterangan warga sekitar juga mengarah ke sosok RK karena pada Rabu sore sebelum aksi pembunuhan dilakukan,
Korban tengah bersama RK di sekitar stadion dan terlibat cekcok.
RK diamankan di kediaman orang tuanya tidak jauh dari lokasi pembunuhan.
Kepada polisi, RK mengaku telah menghabisi nyawa korban di sekitar semak-semak dekat stadion.
Stadion menggunakan balok kayu dan kloset bekas.
Kami saat ini berhasil mengamankan pelaku.
Adapun kalau untuk motif sendiri setelah kita
Hubungan ya.
Cinta segitiga antara korban, pelaku, dan satu.
Lainnya.
Polisi masih terus melakukan pemeriksaan terkait kasus ini.
Lantaran pada tubuh korban ditemukan banyak luka.
Serta masih menunggu hasil pemeriksaan otopsi terkait dugaan.
Adanya tindak kekerasan seksual.
Sementara itu, Komisioner Komnas Perempuan Raini Hutabarat kepada Detikcom menyatakan,
Bahwa kasus pembunuhan ini tergolong ke dalam kasus femisida.
Oleh pasangan intim atau intimate partner femicide.
Berdasarkan Sidang Umum Dewan HAM PBB,
Pengertian femisida adalah pembunuhan terhadap perempuan.
Yang didorong oleh kebencian, dendam, penguasaan, dan pandangan.
Terhadap perempuan sebagai kepemilikan sehingga boleh berbuat sesuka hatinya.
Maka dari itu, kasus pembunuhan femisida berbeda dengan pembunuhan biasa.
Karena mengandung aspek ketidaksetaraan gender.
Lebih lanjut, Komnas Perempuan mengatakan bahwa femisida dapat disebut kekerasan paling ekstrim.
Dan merupakan tindak kekerasan berlapis-lapis.
Tim Liputan, CNN Indonesia.